Masih ada di sekitar sini.
Kian Santang memang masih ada di sini.
Aku habis bertarung.
masya allah alhamdulillah masya allah
Masya Allah, alhamdulillah.
Masya Allah, Raden Kian Santang memang putra Prabu Siliwangi yang luar biasa ya.
Benar sekali, Raden Kian Santang tidak hanya sakti, ilmu agamanya juga tinggi.
Semoga Raden Kian Santang diberi kesehatan ya.
Aku sedang mengejar Patih Manggala, Resi.
Apakah Ger Prabu?
Mau.
Aku harus menangkap Patih Manggala.
Hayu urang ningali ka masa lalu, Ger Prabu.
Saembara di alun-alun Karangkendang, Ger Prabu.
Ambuing, ambuing, Ger Prabu.
Apa yang terjadi, Ger?
Jaga Dewa Batara.
Ternyata benar apa yang telah dikatakan oleh Patih Manggala.
jahgat dewa batara
Bagaimana?
jahgat dewa batara
Nger Prabu.
bagaimana ger pradu
Aku sadar kesalahanku kepada Pati Manggala sangatlah besar.
Karena kesalahanku itu, Patih Manggala yang semula orang baik, sekarang menjadi orang yang jahat. Be, be.
Bu Jagat Dewa Batara. Leres Ger Prabu. Ambuing, ambuing.
Resi Guru, terlebih dahulu aku akan menyelesaikan masalah karmaku di masa lalu.
Kekalahan Patih Manggala bukanlah alasan.
Dia dendam padaku.
Tapi karena hinaan yang telah diterimanya. Memang sungguh menyakitkan hati.
Dia disebut sebagai pecundang yang tidak terima.
Kalah.
Eta pisan, Ger.
Prabu.
kekalahan patih manggala
Kan.
Doa.
Tunggu, Pangeran Manja.
Sebenarnya kita ingin ke mana?
Sebaiknya kau tutup mulut busukmu, Mahesa.
Aku adalah junjungan Mahesa.
Kita ingin pergi ke Istana Kumbang.
Bertemu dengan

Jika kau tidak ikut denganku, dengan senang hati aku merelakanmu untuk pergi.
Karena aku tidak butuh orang dungu seperti.
Putra Prabu Siliwangi itu.
Sepatutnya jadi Raja Pajajaran ya.
Lihat saja tadi bagaimana bijaknya dia menghadapi kesalahan kita.
Kian Santang.
kaki kaki dia terjadi
Sekitar sini.
Dan.
Memang masih ada di sini.

Aku habis bertarung dengannya.
Dan aku hampir saja mengalahkannya.
Tapi keburu siang dan mataku lapar.
kian santang aku akan mencarimu
Tujuan utamaku ke Istana Kumbang untuk menemui Ratu Junti.
Aku yakin dengan jurus baruku ini.
Aku akan bisa menghabisi Kian Santang dengan mudah.
Mahesa, kalau begitu kita cari Kian Santang.
Kita habisi dia bersama-sama.
Mati kau, Kian Santang.
Aku tidak ingin melawanmu, Rai.
Sebaiknya kau tutup mulutmu.
Aku tidak akan berhenti bertarung.
Sampai nyawamu berpisah dengan ragamu.
Ibu nda bertanya.
Apakah kau yang telah menaruh racun di minuman Yuda?
Apa maksud?
kau ingin menanggung aku
kau ingin menanggung aku
kau ingin menanggung aku
Apakah kau belum mendengar Yudhakara tewas di dalam tanah?
Paman.
Iya, aku memang baru dengar.
Tapi apa urusannya denganmu?
Atau mungkin kau akan memfitnahku lagi?
Seakan-akan aku pelakunya.
apa urusan di dalam pahanan
Lalu siapa lagi orang yang mau membubuhkan racun ke dalam minuman Yudhakara selain dirimu?
Selama ini belum pernah ada tawanan yang diracun.
Tapi setelah kau berada di istana, kejadian itu terjadi.
Dengar, aku tidak tahu menahu soal racun itu.
Lagi pula, semalaman aku sibuk mengurus kuda-kuda istana.
Kalau kau tidak percaya, kau boleh tanya saja sama peketik lainnya.
Mana ada penjahat yang mengakui kejahatannya.
Jika penjahat mengaku, penjara istana sudah penuh.
Aku selalu heran dengan sikapmu, Rai.
Setiap ada kejadian aneh di istana ini.
Kenapa kau selalu menuduhku?
Diam kau.
Mulutmu. Kurang ajar.